Komisi Pemberantasan Korupsi terus melakukan penyidikan terhadap Deputi Badan Keamanan Laut Eko Susilo Hadi.
Yang diciduk dalam operasi tangkap tangan KPK karena menerima suap sebesar 2 miliar rupiah.
Dari dua orang pegawai PT Melati Teknovo Indonesia, MTI, Hardi Stefanus dan Muhammad Adam.
Ketua KPK Agus Raharjo yang ditemui di peluncuran e-tilang Jumat pagi menyatakan.
Penyidik tengah mencari keterkaitan Eko dengan pihak lain dalam kasus suap proyek pengadaan satelit pemantauan.
KPK juga masih memburu keberadaan tersangka lain, yakni Direktur PT MTI Fahmi Darmawansyah yang saat ini masih buron.
PT MTI adalah pemenang tender pengadaan satelit pemantauan yang dijalankan Bakamla.
Ya, masih kita cari, ya. Kita cari. Belum mungkin.
Itu udah tahu, tapi saya belum.
Oh iya dong, ya bantuan keluarga untuk cari, kita juga mengeluarkan.
Untuk Bakamla ini berhenti di tersangka yang sudah ditetapkan saja atau masih? Ya.
Ya selalu kan tidak begitu, selalu kan kita ikuti tersangkanya, networkingnya gimana.